Ya gue... Udahlah. Gue gak perlu denger lagi apa alasan. Yang jelas, dengan apa yang udah lo lakuin ke anak Menteng, itu sama aja lo dan anak Warrior udah mukul genderang perang.
Udah Tan, ajar aja Tan. Sebelum dia kabur tuh.
Udah dong, Re. Lo jangan sedih terus kayak gitu.
Nih ya, kalau kata.
Gue, kalau kita misalkan lagi banyak masalah, satu-satunya senjata adalah berdoa.
Mending lo minta sama Allah supaya masalah lo dikelarin.
Karena bagi Allah itu gak ada yang sulit kok.
Lagian penting banget apa lo harus mikirin ibu tiri lo itu?
Gue tuh lagi kepikiran sama bokap gue.
Gak tau ya, Ray.
Gue ngerasa bokap gue tuh kayak udah kehilangan akal sehatnya, tau gak?
Ya, bokap gue tuh setiap omongannya Adriana ditelan bulet-bulet sama dia tanpa disaring dulu.
Dia gak pernah mau dengerin Ray.
Ya juga sih, kalau misalkan gue jadi lo, gue juga pasti sedih.
Dan yang sekarang bikin gue lebih sedih lagi, Ray.
Gue tuh kepikiran sama Boy.
Gue gak tahu kenapa ya.
Padahal gue tuh lagi kesusahan, lagi terpuruk. Udah bokap gue gak mau dengerin gue.
Sekarang Boy yang cuekin gue.
Padahal harusnya di saat kita lagi keadaan terpuruk kayak gini.
Orang-orang yang paling kita sayang lah yang harusnya ada di dekat kita, Ray.
Sabar ya, gue ngerti kok.
Bukannya hari ini batas waktu si Boy ngasih orang yang udah.
Gebukin Boyeng sama Ari.
Si Boy udah ngelanggar janjinya sama.
ini gak bisa dibiarin tan
Ini nggak bisa dibiarin, Tan.
Dia udah gak ngehargain lo, gak ngehargain kita, dan
Gak ngehargain anak Menteng.
Mending kita tanya langsung aja ke boynya.
Baru ketemu sekali aja udah ngebelain terus.
Bukan gitu, Dri. Gue nggak mau.
Geng kita dicap jadi geng anak brutal.
Kita harus tetap nyari Boy.
Ini bukan masalah brutal.
Tapi mereka yang udah nyerang kita duluan.
Mereka udah mukulin teman-teman kita.
Padahal kita cuma ngelewatin batas wilayah doang.
Semua jalan yang ada di sini kan jalan umum.
Tan, geng motor itu emang harus dikasih pelajaran deh kayaknya.
Kayaknya si Boy ngaruh juga di geng motor itu.
Kenapa nggak kita hajar si Boy duluan?
Sekarang siapa yang mau ikut gue untuk nyari Boy?
Gue mau buat perhitungan sama dia.
Ya udah, yuk.
Halo Boy, lo bisa ke rumah gue sekarang gak?
Ke rumah lo sekarang?
Iya sekarang, mumpung Reva lagi ada di rumah gue nih.
Kayaknya tuh dia tuh butuh perhatian dari orang-orang yang dia sayang.
Ya termasuk lo.
Iya sih Ray, sebenernya gue juga kasian sama Reva.
Dan gue juga pengen banget menghibur dia.
Gue sebenarnya kecewa juga sama Reva.
Karena dia nginep di kontrakannya Alex.
Itu kan lo belum tahu permasalahannya kayak gimana.
Jadi gini, Boy, malem tuh Reva nginep di rumah gue.
Tapi gara-gara gue telepon bokapnya.
Terus bokapnya dia nyusulin ke rumah gue.
Dari situ dia kabur lagi dari rumah gue.
Ray, kalau dia kabur dari rumah lu sih gue tahu.
Kan gue bantu nyariin Reva juga.
Nah, sudah Reva kabur dari rumah gue.
Dia tuh di
Digangguin sama berandalan gitu.
Tapi untungnya ada Alex sih yang nolongin dia.
Terus kan karena di situ hari udah malam.
Jadi Reva bingung mau ke mana.
Dia udah nyoba ke rumah tantenya, tapi ternyata nggak ada orang di rumahnya.
Terus mau ngubungin kita-kita semua.
Dia kan gak ada handphone.
Handphone dia kan disita sama bokapnya.
Ya, dengan sangat terpaksa deh.
Mau gak mau Reva nerima tawaran dari Alex.
Buat nginep di kontrakan bokapnya.
Alex.
Kasian juga ya Reva ya.
Iya juga sih, Boy.
Tapi lo tau gak?
Sekarang dia tuh kayaknya lagi sedih banget.
Kayaknya lagi mikirin lo mulu.
Ya, kayaknya karena kecewa gitu deh.
Makanya sekarang lo ke sini.
Lo bikin dia ceria lagi deh.
Udah deh, gue ke sana sekarang ya.
Oke deh, gue tunggu ya.
Bye.
Lo mau coba kabur dari kita?
Kalau gue mau kabur, udah dari tadi gue kabur.
Terus kenapa lo berhenti?
Lu nantangin anak Menteng?
Lo inget ya?
Lo itu udah kabur dari janji lo.
Lo bilang lo bawa bawa temen lo ke depan kita.
Yang udah gebukin teman-teman gue.
Iya, gue tahu.
Gue udah gak tepatin janji sama lo.
Gue gak tepatin janji karena gue baru keluar dari rumah sakit.
Dan gue kemarin-kemarin tuh sibuk.
Sibuk buat kejuaraan bela diri.
Jadi gue gak ada waktu buat nyari orang yang udah mukul temen-temen lo.
Lu itu udah punya janji.
Ya bukan kayak gitu, Tan.
Gue gak perlu denger lagi apa alasan.
Yang jelas, dengan apa yang udah lo lakuin ke anak Menteng,
Itu sama aja lo dan anak warrior.
Udah mukul genderang perang.
Udah Tan, ajar aja Tan.
Sebelum dia kabur tuh.
Satu lawan satu.
Gue gak mau ada perang di antara kita.
Gue gak mau ada musuh.
Satu lawan satu.
gue nggak mau ada musuh
gue gak mau ada musuh
gue ga mau ada musuh
pertama kali kita ke sarawak
abis itu merekaigi